Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 sempat meminta untuk kembali ke landasan setelah take off.
Pesawat yang take off pada pukul 6 lebih 20 menit waktu Indonesia Barat itu.
Dijadwalkan mendarat di Bandar Udara Depati Amir Pangkal Pinang pada pukul 7 lebih 10 waktu Indonesia Barat.
Pesawat dilaporkan hilang kontak pada pukul 6 lebih 33 menit waktu Indonesia Barat.
Dan pesawat terakhir dilaporkan berada pada koordinat 5 derajat 46 menit 15 detik lintang selatan dan 107 derajat 7 menit 16 detik bujur timur.
Pesawat Lion Air ini membawa 178 penumpang dewasa, satu penumpang anak-anak, dan dua bayi.
Pesawat ini juga membawa dua pilot dan 6 flight attendant dengan total